Tapi sayangnya, saya tidak bertahan lama di posisi kedua.
Lanjut, dia naik bajai.
Tampak segar. Ayam-ayam tiren seperti inilah yang banyak.
Di dalam industri musik sendiri.
Jadi kan nggak pernah nggak pakai apa-apa ini, nggak pakai kecap, nggak pakai sambal.
Dan asupan gizi juga iya gitu.
Lu kenapa lu jawab gak setuju, kenapanya juga? Betul.

Mana investasi atau pinjaman atau teknologi finansial yang baik gitu.
Dan kita sebagai rakyat Indonesia juga udah tahu kan kalau kata-kata itu emang sering keluar dari caleg yang kalah.
Wilayah itu akan dipimpin oleh wali kota dan bupati yang dipilih gubernur.